Di tangan anak kandungnya sendiri.
Ampun Raden, kami mohon bantuan. Adipati Wanayasa sedang meminta bayaran upeti pada
Penduduk. Sedangkan penduduk sedang mengalami kesusahan karena kegagalan panen, Raden. Di mana dia?
Nimas Rara Santang memang anak yang berbakti dan soleha. Aku sangat kagum padanya dan
Bangga bisa mengajarinya banyak ilmu kanuragan.
Dan aku akan mengampuni. Kau pikir aku kalah?

Pertarungan yang dahsyat sudah terjadi. Ayahanda pasti sudah berhadapan dengan yang lainnya. Kalian semua.
Tetaplah berjaga, aku akan memberitahu yang lainnya.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Sungguh dahsyat sekali.
Apakah ayahanda?
Sudah bertemu dengan musuh.
Dan sedang bertarung dengan dia.
Tetaplah waspada.
Kalian jangan jauh-jauh ya dari aku.
Nyai, Nyai tidak apa-apa.
Tidak apa-apa nih, Mas.
Nyai, mari kita satukan kekuatan kita.
Apa yang menyebabkan?
Sekali lagi, Nanda Prabu.
Dia lebih mengutamakan.
Yang bodoh itu.
Dibandingkan dengan dirimu.
Dan Nanda Prabu Munding Layang.
Tidak ada apa-apanya.
nanda prabu munding layang
Apakah Nanda Prabu Munding Layang?
Mau berdiam diri saja.
Dipandang sebelah mata.
Dan ingat, Nanda Prabu.
Dari istana Pajajaran.
Di depan mata ayahandamu.
Rai, lebih baik.
Tidak mempunyai hati nurani.
Di saat kamu diusir.
Dia berada di sana.
Kalau ayah.
Rai.
dia berada disana
rai lebih baik
Dia pasti akan mencegahnya.
Lihat, Nanda Prabu.
Rai Prabu Siliwangi.
Malah membiarkanmu diusir.
Dari istana Pajajaran.
Ya.
Bahwa dengan ini.
Untuk Raden Surawisesa.
untuk raden surawisesa
Buangan selama setahun.
Tidak boleh ada bantuan dari

Jika terbukti ada bantuan dari istana.
maka hukumannya akan diulang dari awal
Hukumannya akan diulang dari awal.
Dan jangka waktunya akan digandakan.
Menjadi 2 tahun.
Dendamku kepada ayahandaku.
Tidak akan pernah kulupa.
Membunuhnya.
Perasaanku akan puas.
Mati di tangan.

Ampun Raden, kami mohon bantuan.
Adipati Wanayasa sedang meminta bayaran upeti pada penduduk.
Sedangkan penduduk sedang mengalami kesusahan karena kegagalan panen, Raden.
Di mana dia sekarang?
Biar aku yang menghadapinya.
Dia sekarang berada di perkampungan, Raden.
Aku akan ke sana.
Kamu benar, Nyai Samudra.
Aku juga sangat tidak sabar.
Untuk melihat kematian Rai Prabu Siliwangi.
Sekarang kau siapkan pasukan.
Pimpin untuk berperang.
Aku masih ragu untuk melakukan ini semua.
dan satu lagi
Dan
dan satu lagi
dan satu lagi
Kau.
dan satu lagi
dan satu lagi
dan satu lagi
Kau akan menjadi Raja Pajajaran.
Dan tunjukkan jiwa kesatria.
Itu benar, Nanda Prabu.
Tidak ada yang lebih pantas.
Untuk menjadi seorang raja di kerajaan besar Pajajaran.
Sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.
Laya.
Aku
Aku akan menang.